Minggu siang, sejumlah warga Surabaya antri untuk dapat masuk ke dalam gerbong kereta api panoramik.
Gerbong kereta ini merupakan hasil inovasi Balai Yasa PT KAI Daop 8 Surabaya, Jawa Timur.
Para pengunjung diberi waktu selama 10 menit untuk melihat suasana di dalam gerbong kereta api.
Gerbong kereta panoramik memiliki jendela kereta yang lebih luas.
Bak akuarium raksasa, penumpang bisa melihat pemandangan di sepanjang rute perjalanan dengan lebih puas.
Karena ukuran jendela yang lebih besar daripada biasanya.
Jendela pun juga bisa dibuka tutup secara otomatis.
Tidak hanya itu, kursi kereta juga bisa diputar menghadap ke arah jendela sehingga penumpang dapat menikmati pemandangan.
Ini merupakan suatu inovasi yang sangat bagus ya dari PT KAI Indonesia.

Indonesia, mungkin warga luar negeri juga untuk berwisata dengan kereta panoramik ini.
Jadi kalau mau naik kereta panoramik nggak usah harus ke luar negeri, ke Swiss ya, tapi di Indonesia juga ada.
Desain untuk memberikan kesan perjalanan yang begitu nyaman.
Sehingga kita harapkan nanti dengan inovasi yang kita lakukan ini.
Masyarakat semakin mencintai menggunakan angkutan kereta api.
Selain inovasi pada ruang penumpang, gerbong kereta api ini juga memiliki tempat toilet yang lebih luas dan bersih.
Adapun gerbong kereta api ini masih dalam proses perbaikan akhir.
PT KAI juga belum dapat memastikan rute operasi serta harga tiket kereta.
Namun rencananya gerbong kereta api panoramik ini akan dilaunching dalam waktu dekat.